Kedatangan Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman.
Kamis siang ke Desa Tambi, Kecamatan Sliyeg, Indramayu, Jawa Barat.
Langsung disambut oleh petani, warga, dan sejumlah santri.
Kedatangan Amran ini bertujuan menyambut musim panen raya.
Di wilayah Kabupaten Indramayu.
Dalam kesempatan itu, Menteri Pertanian menyatakan.
Hasil panen di wilayah Indramayu cukup baik meski musim hujan.
Pada musim panen tahun ini, ia berharap harga gabah kering hasil panen.
Tidak di bawah Rp4.070 per kilogram.
Harga tersebut sesuai dengan instruksi Presiden.
Dan ditetapkan untuk melindungi petani.
Terkait dengan pemberlakuan harga hasil produksi panen.
Terutama pada musim panen pertama tahun ini.
Pihak Bulog juga diharapkan melakukan penyerapan gabah kering hasil panen dari petani.
Sehingga tidak ada lagi kesulitan menjual hasil panen.
Sehingga kita harus mengantisipasi jangan sampai petani rugi.
Kami datang bersama.
Tim termasuk Bulog itu menyerap gabah tidak boleh harga di bawah Rp470 per kilo.
Sorry, 4.070 per kilo, itu nggak boleh.
Itu sudah komitmen kita.
Konsensus antara Kementerian Pertanian dan BUMN.
Itu dari Green Governance.
Gaba kering panen.
Dan yang kedua kami datang.
Memberikan bibit-bibit unggul seperti ayam.
Agar saudara kita yang berada pada garis kemiskinan, di bawah garis kemiskinan.
Insya Allah 6 bulan kemudian sudah terbebas dari kemiskinan.
Dalam kunjungan itu, Amran memberikan bantuan kepada petani di Kabupaten Indramayu.
Senilai 24 miliar rupiah berupa bibit pertanian, peternakan, dan beberapa alat pertanian.
Yang diserahkan langsung kepada para petani.
Bantuan ini juga diharapkan bisa meningkatkan produksi pertanian.
Dan ekonomi masyarakat.
Jericho Mara, Cirebon, Jawa Barat.